Menghadapi musim hujan dan mengantisipasi banjir di ibu kota, Panglima Kodam Jayakarta,
Mayjen TNI Joni Suprianto memeriksa kondisi Sungai Ciliwung.
Perjalanan Pangdam Jaya dimulai dari Rindam Jaya Condet hingga pintu air Manggarai sejauh 13 km.
Kegiatan ini dilakukan untuk melihat beberapa tempat yang rawan banjir.
Menurut Pangdam Jaya, untuk mencegah banjir, pihaknya bersama beberapa unsur terkait.
Sudah siap membangun turap dan jalan inspeksi.
Rencananya akan ada 6 wilayah rawan banjir yang menjadi fokus perhatian untuk dinormalisasi.
Yang akan diikuti dengan naturalisasi sungai.